Jika berkunjung ke Korea Selatan, khususnya ke kota Gangneung, tak lengkap rasanya tidak mengunjungi tempat ini.
Ya, inilah Arte Gangneung Museum.
Di tempat ini berbagai sensasi alam buatan dan dipadukan dengan kecanggihan teknologi menjadi instalasi karya seni yang begitu indah.
Jadi saat ini saya sedang berada di Art Museum yang ada di Gangneung.
Nah, di sini menawarkan video mapping berupa dengan berbagai tema.
Seperti yang di belakang ini, temanya ini adalah kebun.
Nah, di sisi-sisi yang lain itu masih banyak tema-tema lainnya.
Seperti ada petir, ombak, dan beberapa tema alam lainnya.
Arte Museum Gangneung dibuka pada akhir Desember 2021 lalu.
Tema utama yang diusung pada instalasi seni ini adalah Eternal Nature.
Ada sekitar 12 instalasi seni imersif.
Media seperti video mapping yang disajikan.
Mulai dari hutan, deru ombak, pantai, petir, air terjun, dan lainnya.
Tak hanya menawarkan keindahan visual, Anda juga bisa merasakan langsung suara dan aroma bebauan yang disesuaikan dengan nuansa alam.
Alhasil, Anda seperti berada di alam yang sesungguhnya.
Tentunya bagi Anda yang suka selfie, tempat ini yang sangat cocok untuk Anda.
Banyak pengunjung yang berfoto dengan latar belakang.
Instalasi seni ini dan tentu saja dengan berbagai gaya dan pose.
Nah, di salah satu spot yang bertemakan matahari ini menjadi incaran pengunjung untuk berfoto.
Lingkaran merah dibalut warna ungu memunculkan pemandangan seperti matahari tenggelam.
Di area live sketchbook, Anda juga bisa mewarnai gambar yang sudah disediakan.
Kemudian karya Anda bisa ditampilkan secara langsung alat scanner.
Museum seni ini dibuka setiap hari dengan jam operasional mulai dari 10 pagi.
Untuk menikmati karya instalasi ini, Anda harus membayar tiket masuk dengan tiga kategori.
Untuk satu orang pengunjung dewasa di atas 20 tahun, dikenakan biaya tiket masuk sebesar 17.000 won atau sekitar 200.000 rupiah.
Sementara untuk pengunjung kategori remaja, dikenakan biaya 13.000 won atau sekitar 150.000 rupiah.
Dan kategori anak-anak dibanderol seharga 10.000 won atau sekitar Rp110.000.
Kus Indra, Gangneung, Korea Selatan.